Hanif sekarang ada di salah satu atau ada di lokasi yang kabarnya akan menjadi lokasi pernikahan.
Hyun Bin dan juga Son Ye Jin besok ya?
Suasananya seperti apa Hanif di sana?
Oke, baik. Terima kasih Kak Tiffany.
Saat ini saya sedang berada di depan pintu masuk Hotel Grand Walker Hill by Sheraton Group.
Yang terletak di Gwangjin, Seoul, Korea Selatan.
Saat ini situasinya sangat ramai, banyak mobil yang berlalu lalang.
mungkin beberapa dari mereka yang berlalu lala
Mereka adalah tamu yang akan diundang ke acara pernikahan besok.
Karena hotel ini merupakan hotel yang sangat premium dan bintang 5.
Keamanannya sangat ketat sehingga terlihat banyak sekali security yang menjaga pintu depan gedung hotel.
Mereka memeriksa barang-barang dan juga mobil para tamu yang datang dan juga menyambut para tamu.
Oke, jadi memang aktivitasnya udah mulai terlihat di sana, kesibukannya udah mulai terlihat ya.
Apakah tanda-tanda persiapan pesta pernikahan itu juga
Sudah terlihat, artinya mungkin tamu undangan atau mungkin ada yang kelihatan kira-kira dari teman, kerabat, sesama selebritas.
Kalau untuk teman, kerabat, dan selebritas, saya tidak bisa memastikan secara langsung.
Karena hall yang dipilih oleh Binjin Couple ini merupakan hall yang sangat privat.
Dia terletak di dalam hotelnya.
Jadi untuk kesibukan di sini saya bisa memastikan.
Bahwa ini sangat sibuk keadaannya, tetapi untuk teman, kerabat, atau keluarga yang datang.
Mungkin mereka sudah siap menginap di hotel untuk mengunjungi acara pernikahan besok.
Oke, tadi Hanif sampaikan bahwa ini salah satu lokasi hotel bintang 5 premium mewah banget yang ada di Seoul, Korea Selatan.
Dan juga beberapa seleb atau artis Korea pun juga pernah melangsungkan acara pernikahannya di sana ya.
Digambarkan kepada kami sedikit.
Eksklusivitas, seberapa wah sih sebenarnya lokasi ini, Hanif?
Lokasinya memang sangat eksklusif.
Terletak di lereng Gunung Aca dan juga menghadap Sungai Han seperti yang sudah dijelaskan di video sebelumnya.
Lalu aksesnya juga sangat terbatas ya.
Untuk masuk ke hotel utamanya kita harus melewati jalan yang menanjak.
Dan area Hotel Grand Walker Hill ini memang sangat luas sekali.
Terdapat beberapa hall pernikahan.
Dan juga 7 restoran.
Dan kebetulan Jinjin Couple ini memilih hall acara pernikahan yang lumayan mewah.
Yang terletak di rooftop dan disuguhkan pemandangan Han River yang terhampar sangat luas.
Oke, jadi kebayang ya kalau acaranya jam 11 siang, esok hari pemandangannya akan seindah apa ya.
Oke, Hanif, ini kan mungkin salah satu pernikahan fenomenal, paling fenomenal ya di kalangan selebritas atau artis Korea.
Salah satu mungkin yang pernah membekas kita juga adalah pernikahan.
Dari Song Song Couple pada beberapa tahun yang lalu.
Nah, dengan adanya pernikahan Hyun Bin dan juga Son Ye Jin ini buat para fans, khususnya fansnya Chloe, ini kan kabar yang sangat membahagiakan.
Tapi sebenarnya kalau di Korea Selatan sendiri, khususnya media, social media, bagaimana sih menyoroti pernikahan Bin Jin ini?
Media sangat excited sekali ya, karena memang Bin Jin couple ini adalah pasangan yang sangat serasi menurut media Korea.
Dan juga para penggemarnya di sini. Mereka memiliki beberapa kesamaan, yaitu mereka debut di tahun yang lumayan berdekatan.
Dan juga mereka memiliki umur yang sama, mereka seumuran.
Jadi media Korea dan juga para penggemarnya udah nge-ship mereka nih, sudah sangat menjodohkan mereka.
Jadi mereka sangat antusias terhadap kabar pernikahan Jinjin couple ini.
Dan bila dilihat di social media dan juga di forum-forum online Korea,
Mereka mengekspresikan dukungan.
jadi mereka juga menjadikan mereka sebagai orang yang sangat besar dan juga merasa bahagia mereka
Karena di Jin Couple ini sudah beberapa kali main film dan juga drama.
Dan mereka sangat bahagia karena jinjin couple ini akhirnya berakhir sebagai suami istri.
Oke, makanya yang bahagia kayaknya satu dunia gitu, apalagi yang udah pernah nonton Crash Landing on You ya.
Oke, Hanif, kalau ngomongin soal pernikahan gitu ya, setiap daerah, setiap negara itu kan pasti punya tradisi ya masing-masing.
Kalau untuk Korea Selatan sendiri gitu, sebenarnya tradisi pernikahan yang di sana seperti apa sih?
Untuk tradisi pernikahan di Korea Selatan sendiri beberapa tahun ini sudah semakin modern ya.
Jadi banyak selebriti dan juga orang-orang yang menggunakan Western style wedding.
Tetapi setelah mereka melakukan acara seremonial, mereka tetap melakukan acara tradisional.
Jadi mereka pindah ke tempat yang lebih privat.
Mengganti pakaiannya dengan pakaian tradisional, lalu melakukan penghormatan dan juga meminta restu kepada orang tuanya.
Sedangkan kalau upacara pernikahan tradisional memiliki prosedur yang lebih rumit ya.
Mereka juga memakai pakaian yang tradisional, di mana pria memakai pakaian hanbok berwarna biru dan wanita memakai pakaian hanbok berwarna merah.
Ada juga runtutan-runtutan acara yang harus mereka ikuti.
Namun untuk khasnya, tradisi pernikahan di Korea ini ada yang namanya amplop pernikahan.
Di mana di Indonesia juga kita punya kan tradisi amplop pernikahan.
Kita harus memberikan uang kepada pengantin.
Tetapi kalau di Korea bedanya nominalnya itu sudah ditentukan berdasarkan seberapa dekat kita dengan pengantin dan seberapa penting relasi kita dengan pengantin.
Jadi semakin penting relasi kita, maka semakin besar pula nominal yang diharapkan untuk kita berikan kepada pengantin.
Saya pernah dengar tuh. Jadi intinya kalau bagi amplop atau kasih amplop gitu ya ke pasangan yang akan menikah ini tergantung seberapa dekat.
Jadi kalau memang ngerasa deket banget, justru harus ngasihnya yang tingkatannya paling mahal atau paling tinggi gitu ya angkanya.
Dan itu juga nanti akan dibalas oleh yang kita berikan kalau kita menyelenggarakan pernikahan dan sebagainya ya.
Terima kasih, Hanif.
Kita masih main tebak-tebakan akan seperti apa.
bocoran atau pernikahan
Atau pernikahan dari Binjin besok.
Ya, walaupun dilaksanakan secara tertutup, mudah-mudahan kita besok akan mendapatkan paling tidak bocoran foto atau video ya.
Suasananya seperti apa dan looknya seperti apa.
Terima kasih Hanif sudah melaporkan langsung dari depan lokasi pernikahan Hyun Bin dan juga Son Ye Jin.